Polisi menangkap tiga tersangka begal yang melancarkan aksinya di sebuah halte di kawasan Cakung, Jakarta Timur.
Ketiga tersangka membacok korban hingga tewas demi menggasak telepon genggam milik korban.
Aksi pembegalan itu terjadi pada Rabu minggu lalu.
Polisi kemudian memeriksa saksi serta mengumpulkan barang bukti.
Polisi menemukan lokasi persembunyian salah satu tersangka di Purwakarta, Jawa Barat pada Minggu malam.
Dari penangkapan seorang tersangka itu, polisi kemudian menangkap dua tersangka lainnya.
Ironinya, para tersangka masih berusia rata-rata belasan tahun.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti berupa telepon genggam dan satu bilah senjata tajam jenis celurit berukuran besar. Yang ada dicabut dari beberapa wilayah terdampak.
Unit Reskrim Polsek Cakung yang kemudian dibantu oleh Resmob Polres Metro Jakarta Timur.
Kemudian menyelidiki di Purwakarta.
Dan kemudian berhasil menangkap saudara AH yang bersembunyi di kampung halamannya.